Inilah kebun hidroponik yang memanfaatkan atap Masjid Jami At-Taqwa, Sunter Agung, Jakarta Utara.
Di kebun ini tertanam 600 batang pohon pakcoy.
Tanaman pakcoy dipilih karena selain perawatannya mudah, juga banyak diminati oleh warga sekitar.
Pengurus masjid membangun kebun hidroponik ini untuk memanfaatkan bagian atap masjid agar lebih produktif.
Saat ini tanaman pakcoy yang tumbuh subur ini sudah siap panen.
Nantinya hasil kebun ini akan dijual ke masyarakat sekitar dengan harga murah.
Dan uangnya akan digunakan untuk perawatan masjid.
Satu pohonnya 5 ribuan, Mas.
Jadi diniatkan ya apa membeli sayur berikut program sedekah ke masjid.
Program tahap awal ini berhasil.
Program masjid berencana menambah jumlah pohon yang ditanam di kebun ini menjadi 1.000 pohon pakcoy.
Fakih Haitami, Jakarta.